Ya, selanjutnya Bupati Ogan Ilir, Sumatera Selatan HM Ilyas Panji Alam terkonfirmasi positif terjangkit virus corona atau COVID-19.
Ilyas menambahkan dari hasil pemeriksaan sementara hanya dirinya yang positif terjangkit COVID-19.
Sementara istri dan keluarganya yang lain dinyatakan negatif COVID-19.
Dalam konferensi pers ini tampak juga sebuah selang infus yang masih menempel di tangan Ilyas.
Untuk mencegah penularan, Ilyas akan melakukan isolasi mandiri di rumah dinas Bupati Ogan Ilir sampai dinyatakan sembuh.
Sedangkan untuk roda pemerintahan di Ogan Ilir, semuanya masih berjalan seperti biasa.
Namun protokol kesehatan akan semakin tegas dijalankan.
Ilyas Panji Alam mengatakan dalam pemeriksaan awal ia dinyatakan positif menderita penyakit tifus.
Namun setelah menjalani swab, Senin pagi dinyatakan positif COVID-19.
Ilyas Panji mengimbau semua orang yang pernah kontak dengannya Jadi saya akan
Termasuk beberapa wartawan, untuk melakukan pemeriksaan.
Virus corona atau COVID-19. COVID-19 ya. Kepada teman-teman yang sebelumnya ada kontak langsung dengan saya, kiranya untuk segera di tracking, diperiksa juga kawan-kawan wartawan untuk dilakukan. Ya.